Peresmian Terminal Terpadu Pulo Gebang kembali diundur.
Sebelumnya peresmian direncanakan akan berlangsung pada 20 Desember.
Namun karena belum juga siap, peresmian diundur pada 28 Desember 2020.
Wacana peresmian sudah beberapa kali dilakukan.
Terminal Terpadu Pulau Gebang pertama kali diresmikan pada 2012 lalu.
Karena dirasa belum optimal dan sepi peminat, terminal ini akhirnya direvitalisasi.
Permasalahan utamanya yakni perusahaan-perusahaan otobus memilih untuk tetap beroperasi di terminal bayangan.
Yang dekat dengan pusat kota sehingga bisa mengangkut penumpang dengan jumlah yang lebih banyak.
Pihak pengelola mengaku sosialisasi pengoperasian Terminal Pulau Gebang ini juga memang belum maksimal.
Banyak masyarakat yang belum mengetahui bahwa terminal terbesar se-Asia Tenggara ini.
Sudah melayani rute Jawa Timur dan Jawa Tengah.
kita juga masih mengetahui
Kita juga masih mengerjakan terkait dengan sarana prasarana untuk penunjuk rambu-rambunya.
Baik di dalam ataupun di luar, Mbak.
Itu masih kita kerjakan. Nah, kita harapkan sebelum tanggal 28 sudah bisa selesai.